Kapolri Jenderal Polisi Listyo Sigit Prabowo telah menetapkan 6 tersangka dalam tragedi Stadion Kanjuruhan Kabupaten Malang.
Enam tersangka tersebut yakni operator Liga, Dirut PT LIB AHL, Ketua Panpel AH, Security Officer SS, Kabag Ops Polres Malang Kompol WS.
Dan Ki3 Satbrimob Polda Jatim AKP H dan Kasat Samapta Polres Malang AKP BS.
Beberapa pelanggaran LIB misalnya tidak melakukan verifikasi terhadap Stadion Kanjuruhan.
Verifikasi terakhir yang dilakukan PT LIB pada tahun 2020.
PT LIB juga mengabaikan beberapa catatan terkait keselamatan bagi penonton.
Pelanggaran kedua yang dilakukan yakni panitia penyelenggara tidak menyiapkan rencana darurat.
Serta menjual tiket yang melebihi kapasitas Stadion Kanjuruhan.
Pelanggaran ketiga, yakni security officer tidak membuat dokumen penilaian resiko.
Serta memerintahkan steward.
Meninggalkan pintu gerbang saat terjadi insiden.
Sementara pelanggaran yang dilakukan personil kepolisian.
Yakni mengabaikan aturan FIFA tentang penggunaan gas air mata.
Beberapa kegiatan yang dilakukan oleh tim antara lain adalah pendalaman terhadap CCTV.
Yang ada di lokasi kejadian.
Kemudian juga pendalaman lebih lanjut terkait dengan beberapa temuan.
Yang kita temukan.
Baik bercak darah, kemudian visum et repertum para korban.
Juga barang-barang lain yang kita temukan seperti selongsong, gas air mata, kemudian kondisi stadion.
Sementara pendamping hukum tim pencari fakta Aremania, Andi Irfan menilai.
Unsur pidana dalam kasus ini seharusnya tidak sebatas pada kelalaian. Salam satu jiwa.
Menurut Andi, ada sistem komando dan perintah dalam penembakan gas air mata.
Yang memicu kepanikan dan berbuntut pada kematian lebih dari 100 orang.
Kalau dari semua gambar dan informasi yang kami dapat dari lapangan,
Video keterangan sangat nampak bahwa petugas menembakkan gas air mata secara sistematis.
Bukan karena panik, dengan sengaja, bukan karena dengan lalai.
Artinya ada perintah di situ.
Tragedi Kanjuruhan menjadi sorotan tidak hanya di dalam negeri, tapi juga media asing.
Sederet hal-hal janggal ditemui dalam pengungkapan.
Insiden Arema FC yang telah menelan korban jiwa hingga 131 orang.
Tim Liputan CNN Indonesia.